Senin siang, Humas Pengadilan Negeri Jakarta Utara, Yose Sampaleng, membenarkan surat gugatan cerai dan hak asuh anak dari kuasa hukum Basuki Cahayapurnama.
Surat tersebut diserahkan oleh kuasa hukum Ahok pada 5 Januari registrasi Perdata nomor 10 Perdata Gugatan 2018 di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Hingga saat ini tim kuasa hukum penggugat masih melengkapi berkas gugatan.
Yose menambahkan setelah surat gugatan lengkap akan dilaksanakan mediasi secara tertutup. Adapun waktu persidangan akan ditetapkan setelah dilakukannya mediasi.
Benar, jadi sudah didaftarkan pada hari Jumat tanggal 5 Januari 2000.
Jadi yang mendaftarkan adalah kuasa dari penggugat.
Penggugat yang dalam hari ini adalah Insinyur Basuki.
Cahya Purnama alias Pak Ahok.
Demikian ya yang didaftar, kemudian di bawah registrasi perdata nomor 10 Perdata Gugatan 2018 PN Jakarta Utara.